Penyanyi sekaligus dokter bedah plastik Tompi menjadi saksi dalam sidang Ratna Sarumpaet Selasa pagi.
Selain itu, jaksa memanggil Rocky Gerung sebagai saksi.
Tompi memenuhi panggilan jaksa penuntut umum sebagai saksi dalam sidang kasus hoax Ratna Sarumpaet Selasa pagi.
Dalam sidang, Tompi mengaku sempat percaya pada kabar pemukulan Ratna Sarumpaet.
Tompi bahkan menyebut menawarkan bantuan untuk Ratna lewat rekannya sesama penyanyi Glenn Fredly.
Hingga akhirnya Tompi menyadari luka Ratna adalah bekas operasi plastik setelah mencermati foto Ratna Sarumpaet lebih dekat.
Dalam persidangan lanjutan Ratna Sarumpaet, Tompi menyatakan mengetahui foto muka lebam Ratna dari cuitan Fadli Zon di Twitter.
Dalam sidang lanjutan Selasa ini, Tompi bersama Rocky Gerung dipanggil menjadi saksi oleh JPU.
Dokter spesialis bedah plastik sekaligus penyanyi terkenal Teuku Adi Fitrian atau
Tompi hadir sebagai saksi fakta dalam kasus persidangan hoax Ratna Sarumpaet.
Tompi menyebut sebagai seorang dokter bedah plastik, ia memiliki kompetensi untuk membedakan antara luka lebam akibat dianiaya dengan luka lebam pasca operasi plastik.
Tompi mulai curiga jika peristiwa penganiayaan tersebut adalah hoax ketika Tompi melihat foto close up Ratna Sarumpaet yang lebam. Dari cerita itu ya saya sebagai dokter bedah plastik, kebetulan mereka juga sebagai dokter umum dulu pernah belajar forensik, sedikit banyak bisa
Tompi juga melihat ada ketidaksesuaian antara luka lebam dengan kronologi peristiwa yang disampaikan lewat.

Sebagai seorang dokter bedah plastik, Tompi ternyata juga kenal dengan dokter Sidik yang mengoperasi plastik Ratna Sarumpaet.
Diakui Tompi, Dr. Sidik yang menangani Ratna Sarumpaet adalah dosen sekaligus rekan satu profesi sebagai sesama dokter bedah plastik.
Keyakinan Tompi semakin kuat ketika melihat ada kesamaan foto latar belakang Ratna Sarumpaet dengan latar ruang rawat inap Rumah Sakit Bina Estetika. Itu saran, cek info yang masuk, Pak. Jangan ditelan aja. Ingat Tuhan, jangan ingat info aja.

Semacam kebiasaan kita dokter bedah plastik.
Terus yang ketiga yang memperkuat adalah pada saat saya melihat foto yang dengan background latar belakang rumah sakit yang sama dengan ada foto pembanding yang beredar di medsos oleh salah satu dokter bedah plastik lain gitu.
Lokasinya sama persis, Fadli Zon bilang dipukul oleh tiga pria, dilempar ke jalan.
Kalau orang dilempar itu pasti akan ada luka lecet.
Dari foto yang beredar.
Tidak ada luka lecet, lukanya tuh luka, ya luka surgical.
Saya nggak tahu kenapa beliau ada di sini ya.
Karena kalau buat saya, Saudara Tompi ini adalah orang yang membantu saya mempercepat saya sadar bahwa saya harus berhenti berbohong. Oke.
Dan saya orang yang harus berterima kasih.
Yang menggunakan nomor HP 08. Hah?
Pengamat politik Rocky Gerung hadir sebagai saksi fakta dalam sidang lanjutan kasus hoax Ratna Sarumpaet.
Rocky Gerung mengaku jengkel karena dibohongi oleh Ratna Sarumpaet.
Rocky pun mempertanyakan integritas Ratna Sarumpaet sebagai seorang aktivis demokrasi.
Rocky juga tidak mengkonfirmasi apakah pengakuan Ratna adalah sebuah kebohongan.
Kepercayaan Rocky kepada Ratna Sarumpaet berlandaskan nilai persahabatan sebagai sesama aktivis.
Rocky mengungkapkan Ratna menghubungi dirinya pada tanggal 20, 21, 25, dan 26 September 2018.
Di antara pesan WhatsApp tersebut.
Ratna juga mengirimkan 4 buah foto wajah lebamnya.
Rocky juga menyatakan dirinya tak pernah mengirim foto wajah lebam Ratna yang diterimanya kepada pihak lain.
Pro dan kontra ini apakah terjadi?
Iya, saya jengkel.
Aktivis demokrasi berbohong itu.
Jadi saya tagih integritasnya tuh.
Tapi saya anggap ya sudah.
Nggak ada soal lagi buat saya.
Karena saya dibully terus.
Seolah-olah saya bagian dari peristiwa itu.
Seperti biasa, saya.
Bercanda secara agak abstrak.
Gue aja dibohongi itu.
Tapi dia juga udah minta maaf, ya udah juga.
Tapi kenapa saya masih dibully oleh Bong waktu itu semacam satire.